Seperti yang Anda saksikan saat ini merupakan gambar langsung yang kami dapatkan dan kami
Berikan untuk Anda di area gedung KPU di Jalan Imam Bonjol, Jakarta Pusat setelah tadi masuk ke
Area tunggu saat ini pasangan Prabowo dan juga Gibran Rakabuming Raka terlihat akan segera masuk.
Ke area dalam KPU untuk selanjutnya melaksanakan berbagai macam alur pendaftaran menjadi pasangan.
Capres dan juga cawapres yang akan berlaga pada Pilpres 2024 ini. Kita lihat bersama bahwa kedua
Pasangan didampingi oleh Ketua Umum dari Partai Anggota Koalisi Indonesia Maju yang sudah sedari.
Pagi mengantarkan pasangan ini dari mulai Jalan Kertanegara, kemudian juga di Indonesia Arena.
Hingga saat ini sudah tiba dan masuk ke dalam gedung KPU.
Di Imam Bonjol, Jakarta Pusat. Kita lihat ada beberapa di antaranya ya, ada Ketum PBB, ada Yusril.
Riza Mahendra, kemudian juga ada ketum dari Partai Golkar Airlangga Hartarto, kemudian juga ada ketum
Dari Partai Demokrat ya, Agus Harimurti Yudhoyono. Kemudian sebelumnya juga kita melihat bersama.
Ada Ketum Partai Gelora, Anies Mata, dan juga Ketum PSI tidak ketinggalan, yaitu Kaesang Pangarep, adik kandung dari
Gibran Rakabuming Raka sendiri.